Saksi kunci kasus KTP elektronik Johannes Marliem dikabarkan tewas bunuh diri di Los Angeles.
Nama Johannes Marliem muncul dalam pusaran kasus KTP elektronik setelah namanya disebut beberapa kali oleh jaksa.
Bahkan tadi kata Ito mengatakan sampai 20 kali lebih bahkan.
Nah, di persidangan kasus korupsi KTP elektronik dengan terdakwa Irman dan Sugiharto yang kini sudah divonis oleh pihak hakim.
Di mana Irman dikenakan 7 tahun penjara, sedangkan Sugiharto dikenakan 5 tahun penjara.
Lalu sebenarnya siapa Johannes Marlim ini?
Kita akan bahas di sini bersama-sama siapa sebenarnya Johannes Marlim ini.
Ternyata Johannes Marlim ini adalah direktur Biomorph Lon LCC yang ada di Amerika Serikat.
Dan perusahaan ini menyediakan layanan teknologi biometrik.
Lalu apa yang hubungan antara Marlim dan juga
Ternyata ada hubungan yang cukup menarik di mana dalam surat tuntutan jaksa KPK terhadap terdakwa Irman dan juga Sugiharto.
Disebutkan jika Johannes Marliem adalah provider produk Automated Fingerprint Identification System atau AFIS.
Di sini singkatannya dari AFPIS ini.
Di mana teknologi inilah yang rencananya akan digunakan dalam proyek penerapan KTP elektronik.
Ada hubungan antara Johannes dan juga Sugiharto.
Di mana Sugiarto yang tadi sudah saya katakan bahwa ia dijerat oleh hakim begitu sebanyak 5 tahun penjara.
Yang sudah divonis oleh majelis hakim begitu pada tanggal 20 Juli lalu.
Nah, di persidangan jaksa menyebut jika Sugiarto ini menerima uang sejumlah 20 ribu dolar Amerika melalui Husni Fahmi.
Dengan rupiah sekitar 13.000 rupiah ini sekitar 2,6 miliar rupiah.
Nah, uang ini kemudian digunakan untuk membeli satu unit mobil Honda Jazz.
Yang kalau misalnya untuk harga di tahun ini sekitar 200-an juta.
Dan ini berarti hanya sebagian kecilnya saja begitu.
Dan mulai Mei hingga November 2012, Sugiharto membayar pengadaan sistem AFIS yang produknya disediakan oleh Johannes Marliem.
Dari proyek ini, Johannes mendapatkan keuntungan.
Keuntungan sebesar 14,8 juta US dollar dan 25 miliar rupiah.
Nilai yang cukup fantastis.
Dan yang cukup menarik di sini, yang cukup menghebohkan dan juga membuat Johannes Marliem ini menjadi saksi kunci kasus KTP elektronik adalah pengakuannya.
Di mana Johannes mengklaim mempunyai rekaman pertemuan sekitar 500 GB.
Dan ini yang tentunya membuat.
Mengapa Marlim begitu mudahnya untuk jika terbukti melakukan bunuh diri?
Mengapa begitu mudahnya untuk melakukan bunuh diri?
Padahal ia mempunyai tanggung jawab untuk membuka apa yang ada di balik dari kasus KTP elektronik ini.